Laura, cepat, mana airnya? Nih, Bu. Nih. Laura, kamu taruh di situ. Ah, panas. Aduh,
Hei, kamu ini bagaimana sih?
sampai jumpa di video selanjutnya
Aduh. Laura, cepat ambil air hangat lagi. Kamu dapat
Bahan-bahan itu dari mana?
Nggak pakai pupuk.

mereka keracunan pak
Oh my God, I'm scared, Rangga. Aku takut. Aku takut, Rangga. Oh, dude, dude, dude, bangun. Mas, Mas, bangun, Mas. Mas, Rangga, Rangga, kita lari aja. Kita lari aja. Yuk, yuk, kabur, kabur. nggak bisa, nggak bisa gitu, Ra. Kita nggak bisa.
serahkan pada kami pak
Aja. Biarin kalau kita dikeroyok terus masuk penjara gimana? Ayo, let's go. Pak, tolong Pak. Pak.
Saya pikir mereka keracunan, Pak. Bohong, Pak RT.
Mau ngeracunin orang kampung di sini.
Serahkan pada kami, Pak. Udah, Pak, saya
Saya keluar, Pak.
Sabar, sabar, tenang dulu semua.
Tolong hormati saya sebagai ketua RT di sini.
Segala sesuatu itu bisa diselesaikan secara musyawarah.
Rangga, sebaiknya kamu harus meninggalkan desa ini.
Kami tuh nggak bermaksud ngeracunin mereka, Pak.
Saya janji, saya nggak bakal jualan gado-gado lagi.
Mau jualan apaan?
Jualan racun tikus.
diam diam diam
uh dasar mu cemeran
Pak.
Kalau nggak di sini, saya nggak tahu lagi tinggal di mana, Pak.
Ya sudah, untung saja mereka hanya terkena diare.
Kali ini kamu saya kasih kesempatan.
Tapi ingat, kalau terjadi hal yang serupa,
Kamu akan saya seret ke polisi. Ngerti kamu?
Saya ngerti, Pak. Saya permisi.
Ya sudah, pergi sana.
Ya sudah, bubar, bubar ya.
Pokoknya aku tetap harus jualan gado-gado.
Soalnya gado-gado aku tuh delicious.
Delicious, tau nggak?
Oke, saking enaknya tuh gado-gado.
Orang yang makan itu pada celeng. Ya nggak?
Kamu gak usah macem macem.
Kita kan udah janji kalau kita tuh gak bakalan jualan gado-gado lagi.
Gado-gado aku tuh enak.
Buktinya nggak ada sayuran aja semua orang pada ngantri, tau nggak?
Kamu inget gak sih kalau aku tuh sebenarnya buronan?
Sebenarnya kita harusnya tuh nggak berhubungan banyak sama orang-orang di sini.
Dude, paranoid banget sih.
Nanti tiba-tiba ada infotainment ngeliat-ngeliatin, enggak kan? Nggak ada yang.

Sekarang gini deh, terserah kamu aja.
Kamu mau tetap jualan gado-gado, terus kita pindah dari sini?
Atau kita tetap di sini, kita cari kerjaan lain.
Nggak mau dua-duanya.
Aku punya ide.
Sekarang kita ke wartel, kamu telepon daddy kamu.
Udah gitu kamu bilang kalau bukan aku yang nyulik kamu. Gimana?
As if, man. Gak mau, oke? Aku gak mau telepon sama Daddy. Aku gak mau ngomong sama Daddy.
Aku gak akan kasih tau Daddy kalau kamu yang bukan nyulik aku.
Sampai mulut kamu busa-busa, aku nggak akan kasih tau Daddy, oke?
Kan banyak sayuran. Terus ada bumbu gado-gadonya.
Makan sayur-sayuran yang udah digencet-gencet kayak gitu nggak mau.
Yang bikin aja nggak mau makan.
Apalagi yang mau beli.
Hah, mendingan aku tidur aja.
Did you know that?
Sebenarnya dia anak yang baik.
Dia cuma nggak bisa hidup susah aja.
Aku harus ngebuktiin kalau aku yang gak bersalah.
Setelah itu, aku bisa pulang kembali sama anak-anak dan Opi.
Eh.

Sate.
apa kamu perd muddyinf word
jangan lupa indone ordered
Nggak ada sih.
Jangan-jangan dia tinggalin aku lagi.
Terus dia dimasukin kantor polisi.
Terus dia di penjara.
Rangga ke mana sih?
Aku baru merem bentar aja.
Dicari asisten bidan.
Kayaknya aku banget tuh.
Kayaknya bidan itu.
Bilang apa ya?
Kayaknya jadi bintang film deh.
Makanan gak dimakan.
Dia diculik lagi.
Kamu harus bersikap ramah terhadap pasien.
Dan kamu juga harus bisa.
Membuat pasien itu merasa tenang dan nyaman.
Saya akan memberi petunjuk kamu.
Ada pasien datang.
Suruh silakan masuk ya.
Di ruang periksa ya.
Kayaknya dokternya sih oke-oke.
Meletus kayak gunung berapi.
Maklum, asisten baru saya.
Laura, tolong kamu ambilkan senter ya.
Laura, tolong kamu senterkan ya.
Bu.
Oh my gosh, tadi aku lihat apa?
It's so disgusting, jijikin banget.
Minggir, halangin jalan aja.
Istri saya mau melahirkan.
Bu Bidan, tolong, Bu.
Istri saya mau melahirkan, Bu.
Mari kita bawa ke ruang persalinan, ya.
Laura, kamu siapin persalinannya.
cepat jangan bengong ya
tolong ambilkan air hangat ya
Iya, cepat ayo.
Jangan-jangan orang ini mau mati lagi.
Apa kayak gini orang melahirkan?
laura kamu tahu
Hei, kamu ini bagaimana sih?
Laura, cepat ambil air hangat lagi.
Selamat ya, Pak. Anaknya laki-laki.
Alhamdulillah, Bu, anaknya selamat.